Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang pemuda di Bekasi tega membunuh sepupunya sendiri dengan menggunakan celurit.
Sementara di Depok, seorang montir babak belur dihajar massa karena diduga mencabuli anak di bawah umur.
Sama informasi lain, berikut kilas kriminal selengkapnya.
RY, 22 tahun, warga Cibuntu, Cibitung, Bekasi, ditangkap aparat Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Bekasi.
Karena diduga menghabisi nyawa EF, 24 tahun, yang juga merupakan sepupunya sendiri.
Kepada polisi, tersangka mengaku melakukan pembunuhan dipicu oleh rasa iri dengan korban yang mudah bergaul dan memiliki banyak teman.
Tersangka merencanakan pembunuhan dengan mengajak korban pesta miras.
Saat pesta usai, tersangka kemudian mengikuti korban dan langsung menghabisi nyawa korban di jalan yang sepi.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman penjara seumur hidup atau hukuman mati.
YL digelandang aparat Polresta Depok karena diduga mencabuli seorang anak di bawah umur di bengkel tempatnya bekerja di wilayah Pancoran Mas Depok.
Sebelum diamankan, YL sempat dihakimi massa hingga babak belur.
Saat ini pelaku dan korban masih diperiksa secara intensif oleh Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polresta Depok.
FAT 30 tahun.
Pria yang telah beristri ini harus berurusan dengan polisi karena menyekap mantan pacarnya.
Dan menyebarkan video adegan intim mereka ke media sosial.
Selain menyekap korban, pelaku juga melakukan tindakan kekerasan dan mengambil perhiasan milik korban.
Aksi ini dilakukan pelaku karena dirinya kesal dengan korban lantaran tak mau kembali menjadi pacarnya.
Pelaku kemudian kabur dan meninggalkan korban di sebuah apartemen di Jalan Margonda, Depok.
Pelaku akhirnya ditangkap di wilayah Medan setelah buron selama satu bulan. Tim Liputan.